Aku tuh maunya kalau nikah di gedung yang bagus, banyak tamunya, ada bandnya, makanan yang enak-enak.
Bajunya dari perancang yang profesional, bukan baju bekas kayak gitu.
Jagung, tempe, tahu, terong lagi. Nggak ada yang lain apa?
Cobain. Buat apa? Ya, buat besok. Besok apa? Ya besok pernikahan kamu dengan Papi.
Nikah sama Pak Samin? Siapa yang mau nikah sama dia? Aku nggak mau.
Jangan ditutup.
Buka.
he ngejawab lagi lo he jalan
Jalan. Emangnya kenapa sih? Saya nggak boleh ngetem di sini. Saya kan nggak
Mengganggu lalu lintas. Eh, ngejawab lagi lo. Ayo jalan. Gandaria, Gandaria, Gandaria. Kiu, kiu, kiu. Bang, jangan seenaknya dong, gebrak-gebrak mobil.
Saya akan betul.
Damai aja lah.
Kamu narik angkot sendirian sih? Katanya ada yang nyupirin.
Kang Rusdi pergi. Nggak tahu ke mana.
Kabur dari rumah.
Iqbal nyuri di sekolahan.
Jalan-jalan sama Pak Samin.
Itu loh yang aku ceritain itu.
Pak Samin maksa ayah untuk menikah sama dia.
Kira-kira si Soraya ada di mana sekarang?
Saya bilang nggak ada. Sampai nggak percaya. Ada. Saya memang nggak percaya sama Bapak.
Ayah, minggir. Ayah.
Ayah! Ayah! Ayah!
Ayah! Ayah!
Jangan main lagi ya.
Balik lagi ke sini. Kalau yang pergi jangan semalam-malam sampean.
Aku harus mencari ayah?
Apa mungkin Pak Samin yang menyembunyikannya?
Kak, maafin Iqbal.
Ya udah, nggak apa-apa.
Yang penting kamu jangan ulangi lagi ya.
Bal, pas kamu kabur, kamu tahu nggak ke ayah ke mana?
Aku ngeliat kaya, Kak.
Kira-kira Kak Ayah ke mana ya, Kak?
Sepertinya dia pergi ke rumah Pak Samin.
Gimana?
Kalau ntar malam kita ke sana?

Yang bagus. Banyak tamu.
Punya ada bandnya.
Yang enak-enak.
Yang profesional.

Kayaknya harus ada yang mancing. Kakak tenang aja.
Ya, Kak.
senang aja ini urusan kita berdua
Pak, Bapak punya WC kan, Pak?
Numpang kencing dong, Pak.
Emangnya di sini WC umum?
Pak.
Nakal cepet cepet.
Jadi nggak boleh nih, Pak?
Ya udah kita kencing sini aja, Pak.
Mau kencing di situ lah. Awas begitu. Pergi sana.
Aduh.
pergi ke sana cepet
gila banget eh
Sampai jumpa.